Jadi tidak ada lagi perbedaan satu suku dengan suku lain.
Ini tidak ada jejak rem sama sekali.
Di kuarter 1 tuh emang bagus banget sebenarnya mainnya, cuy.
Kali ini di CNN Living, kami akan mengajak Anda mengenali dan juga memahami tiga profesi yang terlibat dalam proses pembangunan rumah idaman Anda.
Hidup berdampingan dengan toleransi yang sudah terbentuk begitu indah.
Dan apa yang kita lihat sebagai pulau saat ini.
Yakin ada misalnya di Jawa atau ada Prosper abis itu Filipina itu.
Berkeadilan ini yang menandakan bahwa memang subsidi silang begitu antara memang orang yang memiliki pendidikan atau orang yang memiliki ekonomi lebih bagus akan membantu mereka yang memiliki kekurangan ekonomi.
Jadi SOP demonstrasi digunakan polisi untuk mengamankan pertandingan sepak bola.
Nah, itu akhirnya ada yang berhenti.